Kini masyarakat dapat menikmati beragam informasi umum dalam bentuk digital.
BI Corner merupakan pojok baca yang disediakan Bank Indonesia di perguruan tinggi se-Indonesia.
Pustaka BI Corner berisi berbagai buku dan literatur berkualitas dari dalam dan luar negeri.
Khususnya literatur di bidang ekonomi.
Pembangunan BI Corner merupakan dedikasi untuk negeri yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Demi mewujudkan Indonesia cerdas.
Seperti yang telah dilakukan di Stikom Balikpapan, Kalimantan Timur.
Pada 10 Agustus 2015, di kampus tersebut BI secara resmi menyerahkan bantuan fasilitas BI Corner.
Penyerahan bantuan dilakukan langsung oleh Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardojo.
Kami berbahagia bahwa hari ini kami bisa membuka.
Corner atau pojok Bank Indonesia.
Di mana nanti di perguruan tinggi-perguruan tinggi dan di pemerintah-pemerintah daerah.
Bank Indonesia akan membuka perpustakaan.
Dan perpustakaan itu kita harapkan tahun 2015 ini ada 100 perpustakaan di seluruh Indonesia.
Dalam waktu 5 tahun, itu kita ada 1.000 perpustakaan bisa kita bangun.
Untuk kita bisa mempersiapkan generasi.
Seluruh lembaga akademis yang memiliki BI Corner.
Diharapkan mampu mengundang peran serta masyarakat sekitar.
Serta memanfaatkan informasi yang tersedia di BI Corner.
Untuk menjadikan wilayah Indonesia bagian timur sebuah wilayah yang berdaya saing tinggi. Dan kami titipkan
Kita harus berinvestasi di bidang pengetahuan yang baik.
Kita jangan menjadi masyarakat konsumtif.
Kita perlu menjadi masyarakat yang produktif.
Hanya dengan pengetahuan yang baik, kita bisa menjadikan Kalimantan Timur, Indonesia berdaya saing.
Dan Indonesia di akhir tahun 2015 ini sudah ada persaingan ekonomi ASEAN.
Kalau kita tidak hati-hati, kalau kita tidak tingkatkan pengetahuan kita, kita akan kalah daya saing.
Dan kalah daya saing itu yang membuat rupiah kita menjadi lemah.
Jadi Bapak Ibu sekalian, ayo kita gunakan kesempatan ini untuk Kalimantan Timur bangkit.
Untuk Kutai Timur bangkit, untuk Balikpapan bangkit. Kita dukung.